Kita ke informasi terkait Komisi Pemberantasan Korupsi yang mencegah Gubernur Jambi Zumi Zola yang berpergian ke luar negeri.
Zumi Zola ini tidak akan bisa beranjak ke luar negeri atau keluar dari tanah air hingga 6 bulan ke depan.
Seperti dilansir laman detik.com, surat keputusan KPK tentang pencegahan ke luar negeri atas nama Zumi Zola Zulkifli telah diterima Ditjen Imigrasi pada tanggal 25 Januari 2018 kemarin.
Alasan pencegahan Gubernur Jambi periode 2016-2021 ini berkaitan dengan proses penyidikan kasus korupsi terkait proyek di Jambi.
Namun pihak imigrasi enggan menyebut status hukum Zumi dalam pencegahan itu.
Sedangkan periode pencegahan bagi gubernur yang juga mantan artis ini berlaku untuk 6 bulan ke depan.
Sementara rumah dinas Gubernur Jambi digeledah petugas.
Komisi Pemberantasan Korupsi.
Penggeledahan dilakukan setelah beberapa waktu sebelumnya Gubernur Jambi Zumi Zola diperiksa KPK dalam kasus ketok palu RAPBD Jambi.
Saat penggeledahan, sejumlah polisi berseragam dengan senjata lengkap di pos penjagaan baik di pintu masuk maupun pintu keluar.
Pagar rumah terkunci hingga hanya petugas yang bisa masuk. Ah, boleh, Cok.
Para petugas rumah tangga juga tertahan di luar rumah.
Saat penggeledahan, Zumi Zola dan keluarga sedang di Jakarta.
Baik petugas KPK maupun perwakilan Pemda Jambi yang
Ini tidak ada yang memberi keterangan penggeledahan ini.